Atraktif dan menakjubkan.
Inilah momen penerbangan 2.567 lampion sebagai akhir dari rangkaian ibadah Trisuci Waisak di Borobudur minggu lalu.
Setidaknya 4.000 wisatawan rela membeli tiket untuk ikut rangkaian penerbangan lampion kertas di halaman utama Candi Borobudur 4 Juni lalu.
Festival Lampion dibidik menjadi atraksi utama penarik wisatawan, selain ritual ibadah umat Buddha pada momen Waisak tahun ini.
Selama sepekan penuh, holding PT Aviasi Pariwisata atau Injourney menggelar side event Waisak untuk menggerakkan perekonomian daerah di sekitar Borobudur.
Ini juga membawa dampak daripada ekonomi UMKM, pembukaan lapangan kerja, juga wisata.
Sama Borobudur ini apalagi ya, sebuah aset yang tidak ternilai.
Karena itu kita BUMN ingin menjaga keseimbangan di Borobudur ini sebagai tempat wisata, tetapi yang punya spiritual, pendidikan, dan juga sejarah.
Direktur Marketing InJourney Maya Watono menjelaskan, selama penyelenggaraan Festival Waisak,
Hingga 30 ribu pengunjung tercatat hadir memasuki kawasan Borobudur.
20.000 sampai 30.000.
Hari ini sendiri kita yang pelepasan lampion 5.000, tapi juga di luar itu ada 10.000.
Ini memang sangat luar biasa sekali ya momentum yang kita dapatkan dari perayaan ini untuk Borobudur dan juga untuk sekitar.
Masyarakat sekitar Borobudur, Magelang, Jawa Tengah.
Kita tahu bahwa akomodasi semua juga penuh, traffic juga luar biasa.
Jadi memang momentumnya sangat bagus sekali.
Ketua Balkondes Sakapitu Desa Tegal Arum, Kecamatan Borobudur, Bambang Yitmo Handoyo mengatakan,
Efek wisata Waisak tahun ini cukup bagus setelah pandemi menerpa 2 tahun terakhir.
Namun, jumlah pengunjung dan wisatawan yang menggunakan fasilitas penginapan di Sakapitu dirasakan belum pulih seperti sebelum pandemi tahun 2019 lalu.
Terkait Waisak ini mulai tanggal 1 sampai tanggal
5 kami sudah di booking full, alhamdulillah.
Artinya kalau ada income masuk, otomatis operasional bisa tercukupi, baik listrik, wifi, gaji karyawan, dan sebagainya.
Pengusaha travel Jogja Borobudur, Ihsan Rosyid mengaku setelah Lebaran mulai terjadi kenaikan permintaan wisatawan dan kunjungan kantor ke daerah wisata Jogja dan Borobudur.
Kami selaku pelaku wisata ataupun pelaku usaha sangat terbantu dengan adanya event-event di.
Sekitaran Jogja ataupun Jawa Tengah terkait perjalanan-perjalanan yang dilakukan oleh customer-customer yang lain selama di kota ini.
Iksan dan pelaku wisata di sekitar Borobudur berharap penataan ulang kawasan Borobudur sebagai destinasi wisata religi dapat meningkatkan jumlah pengunjung.
Event Waisak dan Candi Borobudur sebagai destinasi wisata super prioritas diharapkan dapat meningkatkan perekonomian masyarakat.